Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Pada Kamis siang, Presiden Joko Widodo memimpin rapat terbatas.
Mengenai pengelolaan dana haji di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Presiden berharap penggunaan dan pengelolaan dana haji.
Membawa manfaat bagi umat.
Dalam pidato arahannya, Presiden Joko Widodo menegaskan
Agar kepercayaan yang diberikan umat lewat dana haji.
Harus diwujudkan dalam penggunaan serta alokasi dana secara akuntabel.
Transparan, serta mengikuti prinsip-prinsip syariah.
Menurut Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin,
Dana haji akan digunakan dalam program investasi pemerintah.
Di dalam negeri dan di luar negeri.
Program investasi tersebut harus memiliki risiko kecil.
Serta membawa manfaat besar bagi masyarakat.
Program investasi di luar negeri berhubungan dengan penyelenggaraan ibadah haji.
Bagi umat seperti penginapan, jaminan ketersediaan catering.
Hingga pemesanan penerbangan lebih awal.
Sementara program investasi di dalam negeri belum bisa dirinci.
Karena harus berkoordinasi dengan sejumlah lembaga.

Badan Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas.
Dan sementara itu, Kepala Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH.
Anggito Abimanyu memastikan penggunaan dana tersebut diketahui.
Oleh pemilik dana lewat akad wakalah atau perjanjian.
Yang berisi persetujuan penggunaan dana dari pemilik dengan BPKH.
Persiapan sebagaimana yang direncanakan.
Seluruh hotel-hotel yang ada di Mekah itu sudah seluruhnya kita sewa.
Jadi tinggal penuntasan.
Kontrak-kontrak tinggal beberapa saja.
Jadi 100% tidak kurang dari 165 hotel.
Itu kami sudah berhasil sewa untuk menampung tidak kurang dari 204 ribu jamaah haji kita.
Sementara yang untuk Madinah.
Karena kita menggunakan dua pendekatan sewa.
Yang pertama adalah full musim.
Jadi selama musim haji itu kita sewa sepenuhnya.
Tapi beberapa kita hanya sewa dengan pendekatan.
Blocking time.
Jadi ketika jamaah berada di Madinah sajalah hotel-hotel itu kita sewa.
Nah, yang full musim itu sudah kita sewa seluruhnya.
Tinggal sekarang menyelesaikan yang blocking time.
Tapi secara keseluruhan hotel-hotel standarnya adalah bintang 3.
Lalu tidak boleh lebih dari 5 orang per kamar.
Dan seterusnya itu sudah sesuai dengan harapan.
Catering, transportasi selama di Tanah Suci pun juga sudah kita lakukan kontrak-kontrak.
Berbagai persiapan selama di Tanah Suci itu alhamdulillah sudah mendekati final.
Kita akan melakukan investasi.
Supaya biaya ibadah haji itu bisa lebih efisien.
Dan jamaah itu lebih nyaman.
Dan seluruh kontrak-kontrak pemondokan itu dilakukan lebih awal.
Dan tidak lagi satu tahun saja.
Nah, kami tentu mengikuti kebijakan dari Kementerian Agama mengenai.
Kebijakan mengenai perumahan, kebijakan mengenai catering.
Yang jelas kami siap dengan seluruh infrastruktur yang ada.
Untuk mendukung program-program kebijakan dari Kementerian Agama.
Khususnya menyangkut investasi di Arab Saudi.